Bisnis angkutan udara memiliki nilai risiko super tinggi.
Kebutuhan asuransi bagi tiap maskapai sangat wajib untuk dipenuhi.
Semurah-murahnya harga tiket yang dibeli oleh penumpang.
Terdapat iuran wajib Jasa Raharja.
Ketentuan ganti rugi wajib yang harus diberikan oleh maskapai.
Dan santunan asuransi pemerintah Jasa Raharja.
Diatur dalam Permen Hub nomor 77 tahun 2011.
Terkait kasus kecelakaan angkutan penumpang umum.
Ahli waris berhak menerima santunan dan juga ganti rugi dari kemalangan.
Akibat ditinggal oleh orang tersayang.
Kami bahas selengkapnya dalam asuransi dan santunan kecelakaan pesawat.
Kita lihat kalau kita berbicara soal asuransi santunan dan juga kecelakaan pesawat.
Dari Permenhub tersebut dikatakan bahwa ya dua yang harus bertanggung jawab.
Pertama adalah maskapai nomor satu.
Maskapai pesawat harus bertanggung jawab.
Dan kedua adalah Jasa Raharja, begitu, Jasa Raharja.
Dan kalau kita berbicara soal aturan internasional sendiri.
Kenapa ada aturan yang kemudian mengharuskan bahwa harus ada asuransi?
Bagi para penumpang yang mengalami kecelakaan pesawat begitu ya.
Ini awalnya adalah dari Montreal Convention tahun.
Dikatakan bahwa dalam aturan tersebut ini adalah aturan internasional.
International rules yang dibuat begitu untuk mengatur bagaimana jasa angkutan umum penerbangan.
Dan dikatakan di sini untuk mereka yang mengalami kecelakaan pesawat.
Penerbangan angkutan udara begitu. Ini harus mendapatkan sebesar 100 ribu.
Mata uang satuannya.
Itu adalah Special Drawing Rights begitu atau XDR begitu.
Pada saat itu nilainya sebesar 0,88 gram emas untuk per satu XDR-nya.
Dan nilai pada saat itu adalah 1 gram emas sekitar 1 dolar.
Ini yang masih 1 US dollar.
Ini yang masih dipertahankan sampai sekarang nilai untuk penggantian ganti rugi.
Atau kompensasi bagi korban pesawat jatuh begitu.
Sehingga nilainya kalau 100 ribu kita kalikan dengan 1 US dollar.
Miliar rupiah begitu yang akan diterima oleh mereka.
Para keluarga atau ahli waris yang mendapatkan.
Ahli waris yang ditinggal oleh keluarganya akibat kecelakaan angkutan udara penerbangan.
Miliar rupiah dari aturan internasional.
Yang ditetapkan oleh Dana Moneter Internasional atau IMF. Begitu.
nah di indonesia sendiri montreal convention seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan ini kemudian diturunkan dengan beberapa peraturan
Salah satunya adalah peraturan dari Kementerian Perhubungan.
Kita lihat di sini.
Ada aturan apa saja?
Pertama adalah aturan tentang asuransi kecelakaan pesawat Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2009 tentang penerbangan.
Maskapai wajib mengganti kerugian penumpang atau pengirim barang atau pihak ketiga.
Kita berbicara dulu bagaimana soal ganti rugi yang akan diterima dari kehilangan bagasi misalnya.
Dari kehilangan bagasi.
Untuk bagasi itu maskapai harus bertanggung jawab apabila terjadi kehilangan bagasi sebesar Rp200.000 per kilogramnya begitu ya.
Dengan maksimal penggantian itu sebesar 4 juta rupiah.
Ini untuk bagasi begitu ya.
Kita berbicara dari hal yang simpel dulu.
Untuk kehilangan bagasi dulu.
Jadi bagi Anda yang ingin naik pesawat, jangan lupa untuk tidak pernah menaruh barang-barang berharga atau uang terlalu banyak di bagasi.
Karena sebetulnya ganti rugi yang akan Anda dapatkan hanya sebesar 4 juta rupiah saja maksimal, begitu juga bagasi Anda hilang di pesawat.
Kemudian juga harus ditanggung jawab oleh maskapai penerbangan adalah kerugian penumpang yang meninggal.
Kemudian cacat tetap dan juga cedera selama di dalam pesawat.
Dan ini bervariasi begitu ya.
Untuk bagi yang cacat tetap.
Cacat tetap ini yang akan diberikan santunannya adalah sebesar 1,25 miliar rupiah yang ditetapkan untuk maksimal ya cacat tetap.
Kemudian ada cedera selama di dalam pesawat.
Cedera selama berada di dalam pesawat ini termasuk cacat sebagian.
Kemudian juga bagaimana pembiayaan pengobatan begitu.
Ini harus di cover oleh maskapai penerbangan juga.
Dan untuk satu lagi adalah cacat.
Tetap sebagian.
Tetap sebagian ini artinya.
Hanya sebagian anggota tubuh saja yang misalnya terkena dan atau terdampak dan akhirnya tidak bisa, misalnya kita punya dua tangan tapi hanya satu tangan yang terdampak, itu juga akan dikenakan atau diberikan santunan begitu.
Atau kita ada misalnya dua mata kita, sebelah mata kita terkena kecelakaan pesawat sehingga tidak bisa difungsikan.
Itu juga harus diberikan santunan dari maskapai atau asuransi dari maskapai penerbangan ini sebesar kurang lebih 200 juta rupiah untuk cacat atau cedera cacat sebagian ya kita bilang ya.

Selanjutnya, ahli waris atau korban dapat menuntut ke pengadilan untuk perolehan ganti rugi atau tambahan.
Kita mesti tahu, harus aware gitu ya tentang apa hak-hak kita apabila kita sebagai penumpang, kalau kita ini naik pesawat tidak hanya sekedar naik tapi kita diasuransikan.
Tidak hanya asuransi fisik tapi juga jiwa kita.
Selanjutnya adalah asuransi kecelakaan pesawat dari Permenhub nomor 77 tahun 2011.
Nah, ini pengangkut bertanggung jawab atas kerugian penumpang meninggal.
Cacat tetap dan cedera selama di dalam pesawat sama tadi seperti aturan sebelumnya.
Dan memberi ganti rugi sebesar 1,25 miliar rupiah per penumpangnya.
Ini yang akan diberikan kepada ahli waris.
Ahli waris di sini adalah bisa ahli waris yaitu suami, istri, kemudian juga anak-anak.
Kalau tidak ada ahli waris dari keturunan darah, juga ahli waris yang berdasarkan ada dari catatan sipil begitu ya.
Dan di sini kalau kita lihat sendiri 1,25 miliar rupiah ini mungkin adalah angka maksimal yang harus diberikan oleh maskapai penerbangan.
Maskapai penerbangan saja kepada mereka yang terkena dampak dari kecelakaan pesawat udara dan harus meninggal dunia.
Ini yang akan diterima oleh ahli waris.
Selanjutnya adalah tidak hanya maskapai penerbangan tapi juga Jasa Raharja.
Jasa Raharja juga memberikan santunan sebesar 50.
Juta rupiah melalui peraturan Kementerian Keuangan nomor 15 tahun 2017 tentang besar santunan dan iuran wajib dana pertanggungan wajib kecelakaan penumpang.
Kalau kita naik pesawat, apa pun angkutan umum yang kita naiki begitu ya, ada iuran wajib Jasa Raharja dikatakan atau IWR begitu sebesar Rp5.000.
Rp5.000 ini yang kemudian menjadi premi atau polis dari asuransi yang kita bayarkan.
Dan kemudian jika meninggal dunia kita mendapatkan.
Ahli waris kita maksud saya mendapatkan 50 juta rupiah dari Jasa Raharja.
Jadi 1,25 miliar rupiah dan juga 50 juta rupiah dari Jasa Raharja.
Sehingga total kira-kira bagi ahli waris yang ditinggalkan ini adalah sebesar.
Ditinggalkan akibat kecelakaan pesawat udara ya sebesar 1,3 miliar rupiah begitu.
Dan tidak hanya itu saja, tapi juga sebetulnya maskapai penerbangan tidak hanya kita tidak hanya membayar dengan asuransi.
Jasa Raharja, tapi juga ada maskapai penerbangan yang menawarkan opsi-opsi seperti penambahan asuransi.
Seperti di Lion Air begitu kan, seperti juga di Garuda dan juga Citilink.
Kalau kita membeli tiket pasti ada tambahan opsi jika ingin menambahkan tambahan asuransi jiwa.
Dan ada juga santunan yang akan diberikan.
Mungkin santunan sebesar 1,3 miliar rupiah ini tidak sebanding dengan kehilangan yang dirasakan oleh para keluarga korban.
Akibat kehilangan anggota keluarga mereka karena kecelakaan pesawat.
Contohnya pesawat Lion Air JT610.
Uang 1,3 miliar rupiah itu kita harap life must go on.
Dan tentunya kita berharap seluruh keluarga korban yang ditinggalkan ini bisa melanjutkan hidupnya dengan baik.
Dan juga tabah menerima kepergian dari sanak keluarga dan juga kerabatnya.